Masuk nggak ya?
Kalau gue ketemu Andin.
Nanti gue kebawaan perasaan lagi.
Gimana ya?
Untung tadi Pak Al sempet chat saya.
Bilang kalau Bu Rosa ada di rumah.
Jadi saya langsung suruh Bu Andin buat turun di taman.
Kan dia suka banget sama roti coklat.
Seneng ketemu mama ini.
Makasih ya kamu mau datang.
Aku tuh ngerepotin kamu terus.
Sama sekali gak repot, Indira.
Sama sekali nggak repot.
Aku nggak tahu.
Kuat apa enggak.
Kamu akan kuat, Indira.
Kamu harus semangat.
Kamu bisa lawan ini semua.
Mama gak boleh mikirin apa pun.
Mama harus percaya kalau mama ini bisa sembuh.
Kalau mama kenapa-napa.
kamu besarkan pengisi keplicinya
Kayak gitu, Ma.
Mama gak boleh ngomong yang aneh-aneh.
Mama harus percaya kalau mama ini bisa sembuh.
Aku kan mau nginep di sini.
Jadi aku titip Reina ke Al.
Sepertinya Mama gak bisa mengharapkan aku sama Alma.
Karena Al itu udah punya istri.
Aku gak mau jadi pengganggu di rumah tangga orang lain.

Mama telepon dong.
Ya.
Kalau gue ketemu Andin.
Nanti gue kebawaan perasaan lagi.
Ini pasti Rena telepon pakai handphonenya Andin, nggak mungkin Andin.
Papa cepat pulang, aku kangen.
Aku tunggu ya, Pa.
Pak Bos ngapa di luar?
Ntar aja masuk angin.
Lah, anak sama istri udah nungguin di dalam.
Ya, bentar lagi.
Kita tidur sama papa sama mama yuk.
Munduran dikit sono.
Mereka bakal baikan nih.